Dia harus perbuat. Kita harus bisa meyakinkan dia bahwa aku adalah orang tuanya.
Kalau itu memang yang terbaik buat Tuan.
Saya mengikuti perintah Tuhan.
Saya sudah mendapatkan dua kitab.
Kitab 1 dan kitab 3.
Dari salah satu inyek tua itu.
Kedengarannya Kiratus tidak begitu bersemangat mendengarkan kabar tentang dua kitab Inyet ini.